Sementara itu, kuasa hukum Buni Yani menganggap proses pemeriksaan yang berlangsung selama 8 jam sebagai saksi tidak adil dan diskriminatif.
Surat penangkapan Buni Yani diberikan bahkan sebelum surat berita acara pemeriksaan selesai dilakukan.
Ya, kuasa hukum dari Buni Yani menambahkan bahwa kliennya tidak mau menandatangani surat penangkapan.
Sehingga masih harus melakukan pemeriksaan dengan status tersangka selama satu.
X 24 jam. Ini digelar perkara pun belum, saksi-saksi ahli belum dihadirkan.
Kan komitmen kepolisian kemarin, kalaupun akan diuji, sama halnya prosesnya seperti Pak Awi dengan Pak Ahok dong.
Ya kan? Sama halnya dengan Pak Ahok begitu.
Gelar transparan, terbuka, saksi ahli datangkan dan sebagainya. Ini belum jelas kita.